Makanya saya mau ke Jonggol beli sirupnya Cek Imas.
Kang Dadang gimana sih?
Aduh, gimana sih kamu teh, maksud saya kamu beli sirupnya di toko.
Kamu bawa pulang, bikin es sirupnya di rumah. Begitu atuh.
Kalau udah beli sirupnya ngapain dibikin, Kang Dadang?
Doi, kamu kalau beli sirup itu tidak bisa langsung diminum. Dicampur air dulu. Ah.
Dicampur es, Kang Dadang. Saya mau minum es sirup, bukan air sirup.
Tah, itu Nin.
Ini teh bisnis besar nih. Bisnis besar.
Lakukan gerakan manipulasi seolah-olah kamu teh membuat gerakan-gerakan khas spiritual.
Makanya nih, kamu harus konsentrasi. Konsentrasi.
Kalau kamu gatel mah garuk sambil lalu saja. Tapi jangan terlalu sering.
Nanti membuat orang curiga.
Lakukan dengan natural. Ya.
Sok, coba berlatih sekarang.
Berlatih menahan rasa gatal, sok mak.
Eta mah biasa nih, biasa manipulasi.
Kumaha atuh, Kang?
Tah, gini nih.
Kalau
Tah kitu, Nin.

oh apa yang main
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Salam.
Saya mau membicarakan masalah arisan.
Iya, urusan.
Kakak lapas.
Saya berdiri saja, Pak Ustadz.
Duduklah, ada kursi.
Dari tadi saya sudah duduk terus, Pak Ustadz.
Banyak orang yang berharap duduk.
Waktu acara perkawinan.
Saya tahu, Pak Ustadz.
Tapi saya berdiri saja.
Saya membicarakan tentang arisan Lebaran.
Bulan puasa saja belum masuk.
Kamu sudah memikirkan Lebaran.
Kenapa kamu tidak bikin arisan untuk persiapan puasa?
Arisan Lebaran itu bagaimana maksudnya?
Kebutuhan dalam menyambut Lebaran itu.
Sangatlah besar, Pak Ustadz.
Keuangan bapak-bapak di desa Ciraos ini.
Dengan adanya arisan.
Warga akan punya uang.
Untuk membeli keperluan-keperluan Lebaran, Pak Ustadz.
Duniawi saja yang kalian pikirkan.
Coba sesekali kalian pikirkan akhirat.
Pasti lebih baik.
Jadi bagaimana, Pak Ustadz?
Kalau tidak dituruti, nanti kamu ngambek.
Ya sudah, kamu atur saja.
Terima kasih sekali, Pak Ustadz.
Saya jadi tidak enak.
Tidak enak bagaimana maksudnya, Pak Ustadz?
Ya kamu berdiri, saya duduk sendiri.
Begitu saya permisi dulu, Pak Ustadz.
Jadi positif Irot di dalam rumah ini.
Waktu saya tinggal, dia teh ada di dalam.
Insting intelijen saya mengatakan.
Ada sesuatu yang tidak beres.
Takut Irot kenapa-kenapa.
kenapa gak ada yang nganggam ciao
jadi perfume lo kenapa aku tak bikin
Iya.
Ho. Ho. Ha.

Baunya ini yang membuat saya ketagihan.
Kan sebentar lagi bulan puasa.
Ya puasanya tukang Dadang.
Saya juga tahu kalau itu.
Maksud saya teh makanan atau minuman apa?
Yang kamu ingat pada saat bulan puasa?
Saya ingat Ceu Imas, Kang Dadang.
Maksudnya Cimas ibunya cucu?
Ya orangnya tukang dadang.
Ya bukan maksud saya.
Apa yang membuat kamu ingat sama Ceu Imas?
Maksud saya teh.
Saya ingat sirupnya, Kang Dadang.
Nggak ada duanya.
Doi, ya memang tidak ada duanya.
Di Cibarengkok yang jual es sirup ya cuma Caimas aja.
Paling enak ya, Kang Dadang.
Mau beli sirupnya Cik Imas.
Bikin sendiri aja, Doi.
Kan kamu punya lemari es.
Ya tapi kan sirupnya saya nggak punya tukang dadang.
Ya udah atuh beli, Doi.
Tinggal beli aja.
Makanya saya mau ke Jonggol beli sirupnya Cek Imas.
aduh aduh aduh aduh
kamu tunggu aduh aduh
atukang dadang gimana sih
Gimana sih kamu?
Maksud saya kamu beli sirupnya di toko.
Kamu bawa pulang, bikin es sirupnya di rumah. Begitu atuh.
Kalau udah beli sirupnya ngapain dibikin, Kang Dadang?
Kamu kalau beli sirup itu tidak bisa langsung diminum.
Dicampur es, Kang Dadang.
Saya mau minum es sirup, bukan air sirop.
Doi, mendingan yang beli es sirup lah. Bikin kamu tambah parah, tidak sembuh-sembuh. Doi, doi.
bikin kamu tambah parah tidak sembuh sembuh